Itu papa sudah kecelakaan di BSD itu.
menunggu info dari beliau

terakhir komunikasi dengan papa
Sekitar 1 menit sebelum kejadian.
Untuk tanggal 21 kan.
Ada event di Tanjung Lesung. Beliau.
Info dari beliau gitu. Ya, terus setelah saya infokan 14.45.
Lagi untuk dari kondisi.
Komunikasi itu waktu 14.42 itu, iya. Sebelum terbang ya? Berarti sebelum terbang ya? Berarti 1 menit sebelum kejadian itu.
Mungkin nabung dulu ya, kalau untuk niatnya ada, tapi.
Nabung dulu. Nah, yang
Kompas TV, independen, terpercaya.